Dan kita akan dengarkan konferensi pers yang akan dilakukan oleh Menko PMK Muhadjir Effendy dari Tol Cikatama.
Rekan-rekan wartawan, sore hari ini saya mendampingi Pak Kapolri, Pak Menteri Perhubungan, dan Pak Panglima TNI untuk melaksanakan koordinasi.
Koordinasi pertama dilaksanakan untuk mengevaluasi penanganan mudik dan juga arus balik pada H+4 hari ini.
Secara umum saya izinkan.
Mengucapkan apresiasi yang setinggi-tingginya sebagai Menko PMK yang mendapatkan tugas dari Presiden untuk mengkoordinasikan semua penanganan mudik dan arus balik tahun 2020.
Dan yang tidak kalah penting tentu saja juga dari Jasa Marga.
Dan sebagai pengelola utama jalur tol dan seluruh operator tol yang lain yang telah betul-betul melaksanakan kerjanya dengan sangat baik.
Dan yang tidak kalah penting juga penyeberangan di Rut ASDP dan juga Polda, Polda Jawa Tengah, Polda Jawa Barat, Polda Banten, Polda Lampung, dan polda-polda yang lain.
Semua telah ikut cancut taliwondo untuk menyelesaikan tugas besar ini.
Kalau kita bicara soliditas kolaborasi dalam presisi, itu benar-benar dilaksanakan.
Jadi saya terharu dan sangat bangga bahwa apa yang selama ini kita katakan itu memang dilaksanakan dengan baik.
Banten, ke Jawa Tengah.
Bahkan ke Bali dan ke Jawa Timur.
Terutama di Jawa Barat itu kinerja daripada TNI Polri dan kami membantu sangat solid.
Oleh karenanya saya sampaikan apresiasi yang tinggi.
Dan insya Allah hari terakhir ini adalah hari puncak.
Ada kenaikan dari hari sebelumnya menjadi paling tidak 190 ribu dalam satu hari.
Harapannya apabila itu dimanfaatkan.
Maka nanti malam kepadatannya tidak maksimal.
Tadi malam saya melihat bahwa apa yang dilakukan oleh tim luar biasa dan relatif ada kemacetan-kemacetan.
Tapi untuk diketahui rekan-rekan, teman-teman ini di lapangan ini, Pak Kakorlantas, Pak Kapolda, Pak Pangdam semuanya itu nggak tidur ya.
Jadi saya luar biasa terharu.
Untuk itu, nah oleh karenanya masyarakat juga harus mensupport.
Unsur reportnya dengan partisipasi masing-masing kondisi.
Jadi kalau bisa WH, ya udah tinggal di Semarang dulu, Solo dan sebagainya.
Yang kedua, saya juga menghimbau bahwa sebenarnya kita tuh harus mempersiapkan kegiatan mudik itu dengan baik.
Saya barusan dapat informasi bahwa.
Ada yang bensinnya habis gitu ya.
Jadi kalau sampai Semarang ya keluar Semarang dulu.
Atau keluar Cirebon ngisinya nanti.
Karena kalau mereka itu terus jalan, mereka nggak dikenakan charging tambahan.
Keluarlah dulu sana sambil istirahat, sambil makan.
Dan dengan itu dilakukan, maka rest area dan juga.
Katakan yang menghalangi di bahu jalan itu tidak terjadi.
Memang kita tidak bisa pungkiri bahwa istirahat penting untuk tidak letih ya.
Tapi kalau kita memanfaatkan mampir di kota-kota itu, kita restnya lebih panjang.
Bisa mungkin ngopi dan sebagainya.
Tentu ini membantu apa yang dilakukan malam ini.
Pada TNI Polri dan semua yang terlibat BUMN dan media, saya ucapkan terima kasih yang.
Dari tadi malam saya melihat gantian semua hal-hal itu menjadi masukan bagi kita untuk mengambil keputusan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jajaran pejabat utama Mabes TNI dan Mabes Polri, dan khususnya rekan-rekan media.
Yang pertama, sesuai dengan arahan dari Bapak.
Presiden bahwa mudik dan balik sebagaimana tradisi yang selama ini kita harus amankan.
Berdasarkan dari hasil survei Bapak Menhub yang memang tahun 2024 ini terjadi peningkatan.
Nah, mau tidak mau harus kita laksanakan dengan bersinergi.
Alhamdulillah tadi sudah disampaikan.
Sampai saat ini semuanya.
Masih bisa kita kelola dengan baik.
Dari sisi pengelolaan yang ada.
Dengan adanya keputusan WFH.
Menjadi PR dan kita tentunya.
Mudah-mudahan apabila memang.
Di 2 hari yang sudah diberikan.
Mangureh. Namun demikian apabila jalur
Jalur arteri untuk menjadi.
Alternatif di titik-titik tertentu.
Lalu lintas tidak bisa bergerak.
Buka untuk masuk jalur arteri.
Dan mudah-mudahan masyarakat bisa.
Tetap akan kita laksanakan.
Juga tetap akan kita laksanakan.
Bisa memaklumi karena memang.
Baik yang akan melaksanakan baik.
Kegiatan di jalur wisata semuanya bisa.
ASDP ini pun juga.
Sudah mulai terjadi peningkatan.
Bisa terlayani dengan baik. Sekali lagi.
Bekerja keras, dan juga teman-teman media.
Kali ini saya ucapkan selamat Hari Raya.
Pada rekan-rekan semua.
Mudah-mudahan apa yang
Bisa memberikan hasil yang optimal.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Menhub.
Pertama-tama saya mengucapkan.
Kemudian juga saya ingin mengucapkan.
Polri, TNI, Perhubungan.
Dan semua pihak yang telah menyiapkan beberapa langkah dan antisipasi untuk mengurai lonjakan.
Jumlah kendaraan pada arus mudik dan balik. Dan juga saya menghimbau kepada pengendara yang akan.
Balik agar tidak mengemudi pada saat mengantuk. Kemudian isi BBM yang full. Kemudian juga cek.
Kondisi kendaraan, bannya dicek yang teliti, kemudian juga kecepatan kendaraan tidak ngebut.
Maksimal 60 km per jam supaya tidak terjadi laka lalin. Dan tidak kalah pentingnya untuk
Jaga kesehatan dan keselamatan sehingga bisa melanjutkan tugas pengabdian kepada.
Bangsa dan negara ini dengan sebaik-baiknya. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.
Saudara, baru saja kita dengarkan bersama konferensi pers yang disampaikan oleh
Ada Muhadjir Effendy, di mana menyampaikan secara umum evaluasi terhadap penanganan
Arus di puncak arus balik Lebaran 2024 ini berjalan dengan baik, di mana capaiannya
Juga semuanya baik, ada perbaikan juga dibandingkan dengan tahun lalu, terutama.
Di angka kecelakaan yang menurun dibandingkan dengan arus mudik dan juga balik Lebaran di tahun
Lalu. Dan setelah itu juga tadi kita dengarkan bersama konferensi pers atau pernyataan pers dari
Perhubungan Budi Karya Sumadi yang menyampaikan dan juga mengapresiasi kinerja dari TNI, Polri,
Jasa Marga, Jasa Raharja, dan juga sejumlah seluruh pihak yang terlibat dalam pengamanan.
Puncak arus balik Lebaran dan juga arus mudik Lebaran 2024 ini.